Dirjen Migas Kementerian ESDM Joko Siswanto menetapkan harga jual eceran jenis BBM umum terbaru untuk SPBU maupun SPBN.
Melalui keputusan Menteri ESDM nomor 19K garis miring 10 MEM garis miring 2000.
Di antaranya PT Pertamina untuk harga Pertamax turun sekitar 350 per liter, yakni dari sebelumnya berkisar Rp10.150 sampai Rp9.850 per liter.
Sedangkan untuk Pertamax Turbo PT Pertamina turun sekitar Rp800 per liter dari sebelumnya Rp12.000 sampai Rp11.200 per liter.
Untuk harga Pertalite dinyatakan tidak ada penurunan. Untuk harga premium, penyelarasan dilakukan dengan menyamakan dengan wilayah di luar Jawa, Madura, Bali.
Semua ketentuan harga BBM jenis eceran itu harus diikuti oleh semua badan usaha.
Oleh seluruh badan usaha telah menyesuaikan harga.
BBM-nya penurunannya itu paling rendah Rp50, paling tinggi penurunannya sampai Rp1.100.
Jadi dengan adanya penurunan ini maka masyarakat dapat membeli BBM sesuai harga yang wajar.
Adapun untuk yang premium, Pertamina juga telah menurunkan harganya, menyesuaikan dengan harga di Jawa Bali.
Di mana sebelumnya harga di luar Jamali ya, itu lebih tinggi dari Jamali.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.